Ternyata kau ingin cari mati juga.
Serahkan mustika itu.
Dan serahkan juga tahta Sukamana kepadaku.
Tidak akan mungkin aku memberikannya kepadamu.
Itu sangat berbahaya.
Mereka bisa saja melukaimu.
Kau pun tahu.
Yudhakara tidak bisa mengendalikan mustika ampal itu.
Lebih baik kita menunggu di sini.
Sampai keadaan membaik.
Aku bisa mendapatkan kembali mustika ini.
Aku bisa merasakan kekuatan mustika ini.
Membuat mataku lebih baik.
Semoga penglihatanku segera pulih seperti semula.
Kian Santang berhasil mendapatkan mustika itu.
Apakah ini akan menjadi hari kematianku?
Seperti dalam mimpi.
Aku tidak boleh membiarkan ini terjadi.
Aku harus mendapatkan mustika ampal itu kembali.
Serahkan mustika ampal itu kepadaku.
Yudhakara.
Cepat lepaskan aku.
Yudhakara.
Kehidupanku akan berakhir.
Yudhakara, lepaskan Yundaku.
Aku akan memberikan mustika ampal ini kalau kau membebaskan yundaku.
Jangan kamu serahkan mustika itu.
Itu sangat berguna bagimu untuk mengembalikan penglihatanmu.
Untuk apa aku mengembalikan penglihatanku?
Tetapi aku malah kehilangan dirimu.
Aku akan memberikan mustika ampal ini kepadamu.
Tapi dengan syarat.
Bebaskan Yundara Rasanta.
Dan batalkan pernikahan kalian.
Aku setuju dengan syaratmu.
Sebagai lelaki dan kesatria.
Penuhi janjimu, Yudhakara.
Kau selamat, putriku.
Kau tidak terikat lagi perjanjian menikah dengan Yudhakara.
Untunglah Mustika Ampal ini tidak jatuh kepada tangan Kian Santang.
Jadi aku memiliki harapan lebih besar untuk hidup.
Lebih lama.
Kurang ajar kau!
Ternyata kau ingin cari mati juga.
Serahkan mustika itu.
Dan serahkan juga tahta Sukamana kepadaku.
Tidak akan mungkin aku memberikannya kepadamu.
Kau pikir kau bisa mengalahkanku?
Tentu saja bisa.
Karena aku akan membantunya melawan.
Siapa kalian berdua?
Mataku. Rai. Mataku. Rai, apa yang
Terjadi, Rai? Mengapa
Kamu melakukan ini semua?
Kenapa, Rai? Yunda.
Sakit ini hanya sementara.
Saja. Jangan cemaskan aku. Bismillahirrahmanirrahim.
Sama'i wa huwas samiul alim. Apa itu Nimas Kedasi? Benar, Rai. Itu Nimas.
Kedasi bersama dengan Senopati.
Senopati Ardalepa sedang bertarung melawan.
Apa yang terjadi dengan
Nimas Kedasi? Kenapa Nimas Kedasi malah
Menyerang Yudhakara. Prasini, kau apakan ibu?
Ratu Kentring Manik.
Agar ia bisa beristirahat.
Dengan baik. Lagi pula,
Yang dialami oleh Gusti Ratu tidak terlalu parah.
Sebentar lagi juga ia akan sembuh.
Bagus kalau begitu.
Luka adikku tidak terlalu parah.
Dan hampir mau mati.
Dan apa kamu juga
Mohon maaf Gusti Prabu Amuk Marugul.
Jika memang Gusti Prabu Amuk Marugul terganggu.
Oleh suara teriakan Gusti Ratu Kentring Manik.
Hamba akan membantu Gusti Prabu Amukmarugul.